Drama banget hidup si Murti.
Kak Gavin juga sama aja.
Ngapain sih ngurusin cewek gak jelas kayak gitu?
Anak itu bukan Loli.
Saya boleh numpang tinggal di sini?
Ini udah tidur anak saya.
Itu ada tempat kosong.
Tapi dibersihin dulu.
Makasih banyak ya, Pak.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Ibu mana yang mau?
Anak laki satu-satunya menikahi janda miskin.
Punya anak empat seperti kamu.
Jangan rusak masa depan anak saya.
jangan rusak masa depan anak saya
jangan rusak masa depan anak saya
Aku gak boleh temuin Mas Gavin lagi.
Bang, abang ke mana aja sih?
Bang, semalaman ditungguin gak ada.
Kabarnya? Aku kan juga pengen tahu kabar.
Bank kan? Iya.
Karena Murti udah nyakitin hati gue.
Gak bisa diatur tuh orang.
Maksud abang?
Nanti habis Bagus selesai cuci darah.
Gue bakal bawa Bagus sama Sally keluar pulau.
Gue jauhin dari Murti.
Gua jual tuh anak.
Siap-siap ya, Murti.
Siap-siap ucapin selamat tinggal buat anak-anak lo.
Jadi Om Jaka mau jauhin aku sama ibu.
Biar aku gak bisa ketemu lagi sama ibu.
Aku harus kabur dari sini.
Bagus kan masih sakit.
Gak mungkin aku ninggalin Bagus di sini.
Ada.
Murti ke mana sih?
Padahal kan di sini udah aman.
Tapi kok dia malah pergi?

Dia pasti masih marah sama Murti gara-gara kejadian kemarin.
Dasar.
Ngapain sih, Kak, pagi-pagi udah ke sini?
Kamu sembunyiin di mana Murti sama Lolo?
Ayo.
Mana aku tahu, Kak.
Lagian kok urusannya sih sama aku?
Gavin nyari Murti di rumah aku sih?
Kamu jangan bohong, Ranti.
Murti sama Loli tuh pergi dari kantor aku.
Ini pasti gara-gara ulah kamu kan?
Oh, pergi dari kantor.
Ya bagus deh. Sekalian aja mereka tuh pergi dari hidup kita.
Bikin ribet tau gak?
Ibu sama Loli.
Kok ibu sama Loli?
Om, om, bukannya Loli udah meninggal ya?
Kok bisa sama ibu?
Loli itu memang udah meninggal ketabrak mobil.
Kalau nggak percaya, ya udah kita ke kuburannya aja.
Kak Sally, Bagus, dan aku yang nguburin Loli di situ.
Ya udah kita ke sana sekarang ya.
Enggak, Kak. Bulan nggak boleh ke mana-mana.
Kenapa nggak boleh sih?
Ah, aku tahu.
Pasti kamu tahu di mana Murti, kan?
Sumpah, Kak, aku nggak tahu.
Yaudah deh, Wulan boleh ikut sama Kak Gavin.
Tapi nanti antar lagi ya ke sini.
ya udah yuk
ya udah yuk
Yuk.
Drama banget hidup si Murti.
Kak Gavin juga sama aja.
Ngapain sih ngurusin cewek gak jelas kayak gitu?
Anak itu bukan Loli.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.